Selebgram Gaga Muhammad hari ini kembali menjalani sidang kasus kecelakaan lalu lintas dengan agenda
Pembacaan tuntutan dari jaksa penuntut umum. Gaga dinilai bersalah oleh jaksa dan dituntut.
4,5 tahun penjara atas kasusnya. Tidak hanya pidana kurungan, Gaga juga didenda 10 juta.
Rupiah dalam kasus tersebut. Terkait hal ini belum ada pernyataan resmi dari tim kuasa hukum Gaga.
Seperti diketahui, Gaga Muhammad dan Laura Anna terlibat kecelakaan pada 2019. Saat itu
Diduga keduanya pulang usai meminum minuman keras. Atas insiden tersebut,
Laura Anna mengalami kelumpuhan dan kini Laura Anna telah meninggal dunia.